COVID-19 ternyata berevolusi dan mengalami mutasi.
Virus mutasi baru ini keberadaannya pertama kali ditemukan di Kent, di Inggris Tenggara pada akhir September 2020 lalu.
Dari hasil penelitian yang masih terus berjalan, ditemukan bahwa virus varian baru ini memiliki kemampuan menularkan yang lebih tinggi dibanding virus SARS-CoV-2 varian sebelumnya.
Dan satu lagi dampak dari adanya varian ini adalah pada pemeriksaan PCR.
Jadi mesin PCR itu salah satunya dia mendeteksi gene S, ya, spike.
Nah, kalau dia mesin PCR-nya, diagnostiknya menargetkan gene S, maka ada kemungkinan ada gangguan akurasi ya, dengan adanya varian ini.
Tadi sudah
Disampaikan oleh Pak Menteri bahwa sejauh ini sebelum ini ya, mutasi itu terjadi di protein S tapi bukan di reseptor binding domain.
Jadi bukan di bagian ujung sekali yang menempel pada sel manusia.
Nah, pada mutasi yang baru ini memang sudah mulai terjadi mutasi di RBD, tapi hanya beberapa poin.
Dan itu belum sampai mengubah struktur maupun sifat antigennya.
Sehingga sejauh ini belum mengganggu kinerja vaksin.
Penemuan virus varian baru ini di Singapura dan Australia menepis asumsi yang menyatakan bahwa virus varian baru ini tidak bisa menyebar di daerah tropis seperti di Indonesia.